Lain lagi di Kampung Malingping, Desa Tenjolaya, Kabupaten Bandung.
Di saat angka penyebaran dan kematian akibat COVID masih tinggi,
Seorang warga malah menggelar pesta ulang tahun.
Lengkap dengan panggung dan hiburan musik.
Tim gabungan gugus tugas COVID-19 Kecamatan Cicalengka pun
Langsung membubarkan acara.
Bahkan petugas juga menemukan dua botol minuman keras.
Yang disinyalir sudah dikonsumsi oleh para tamu undangan.
Selain membubarkan pesta, petugas juga mengamankan 17 orang.
Yang terdiri dari penyelenggara, pemilik rumah, dan tamu undangan.
Ke Mapolsek Cicalengka untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.